Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected. Banyak orang yang masih mencoba untuk memahami bagaimana sih mengenali dan juga melawan COVID-19 atau virus corona.
Bagaimana mencegah, mengobati, antisipasinya akan saya sampaikan, coba saya sampaikan secara detail, secara rinci melalui data serta rumusan dari cnnindonesia.com yang akan saya tampilkan kepada Anda.
Jadi sehabis dari sini kalau masih kurang jelas lagi boleh ya ke cnnindonesia.com.
Yang pertama, coba yang paling penting adalah bagaimana sih sebenarnya mengenal virus corona ya.
Mengenal virus corona, sebenarnya istilah ini merujuk pada virus yang sering ditemukan menginfeksi binatang dan bisa menyebar ke individu atau manusia ya.
Virus corona pertama kali muncul atau ditemukan waktu itu di Wuhan di Tiongkok yang merupakan jenis virus corona ketujuh yang menginfeksi manusia.
Dan virus corona yang menyerang manusia ini baru ditemukan pada tahun 1960-an.
Di 2019 tapi di 1960-an.
Bagaimana si virus ini sebenarnya menyebar?
Kita lihat misalnya dalam kasus MERS, waktu itu penularannya dari binatang ke manusia, binatangnya unta ke manusia.
Kemudian di kasus SARS waktu itu, wabah SARS juga ditularkan dari manusia ke manusia, jadi antar manusia.
Nah, di kasus COVID-19 atau virus corona ini dugaannya ditularkan dari binatang atau hewan ke manusia.
Binatangnya ini sampai sekarang juga masih menjadi pertanyaan besar, yaitu diduganya adalah ular atau juga kelelawar.
Nah, penularan dari manusia ke manusia lewat droplet atau partikel air liur ketika si penderita mengalami bersin atau batuk.
Berapa lama sih masa inkubasi corona?
Sampai dengan 14 hari merupakan masa inkubasi dari virus corona.
Jadi saat pasien pertama kali tertular atau terpapar virus.
Sampai menunjukkan indikasi atau gejala-gejala awal tadi, ada demam dan sebagainya ya.
Nah, siapa saja sih orang-orang yang paling berisiko tertular COVID-19?
Yang pertama, ini dia, ada lansia berusia 70 tahun ke atas, kemudian orang yang memiliki riwayat penyakit penyerta atau penyakit bawaan.
Misalnya diabetes atau juga sakit jantung dan lain sebagainya.
Kemudian orang yang mengalami atau memiliki riwayat penyakit pneumonia atau sakit pernafasan.
Ya, itu tadi, apakah sudah ada yang sembuh dari COVID-19?
Atau orang-orang yang tadinya positif udah ada yang sembuh sebenarnya sampai sekarang.
Sampai dengan awal Maret, banyak sekali yang sembuh.
Lebih dari 51 ribu orang dari total 92 ribu lebih penderita sudah dinyatakan sembuh.
Artinya lebih dari 50% sudah dinyatakan sembuh.
Tapi jumlah pasien sembuh bertambah setiap harinya kita harapkan.
Tentunya juga yang ada di Indonesia.
Lalu kita tahu beberapa waktu yang lalu WHO juga sudah memperlakukan.
Status pandemi global untuk COVID-19.
Ya, ini jadi pandemi atau wabah yang meluas ke berbagai negara.
Tidak hanya satu benua tapi beberapa benua.
Nah, kriterianya adalah virus pertama menyebabkan kematian.
Penularan virus dari orang ke orang terus berlanjut tidak terkendali.
Dan virus hampir menyebar ke seluruh dunia.
Itu tadi mengenal awal virus corona.
Nah, mencegahnya seperti apa?
Yang pertama gampang banget, rajin-rajin cuci tangan ya.
Jadi sekarang kalau misalnya biasa cuci tangan kalau makan aja, sekarang sering-sering cuci tangan.
Minimal 30 menit sekali, 1 jam sekali kalau Anda beraktivitas, cuci tangan.
Kalau misalnya nggak memungkinkan cuci tangan, bawa deh hand sanitizer ya.
Hand sanitizer taruh di kantong, taruh di tas, di mana aja.
Yang paling penting juga adalah social distancing.
Jadi social distancing, jaga jarak antara satu orang dengan orang yang lain.
Kemudian jangan menyentuh bagian muka, misalnya hidung.
Kemudian habis itu mulut.
Mata dengan tangan Anda.
Ya, coba dihindari hal-hal itu, kalau masih kebiasaan coba deh jangan.
Kemudian ketika bersin, etika bersin yang batuk dan benar seperti apa sih?
Jadi kalau misalnya udah tahu lagi batuk atau lagi flu, lagi suka bersin-bersin, jangan sembarangan gitu.
Jadi kalau ada etikanya juga.
Anda mungkin bisa menggunakan bahu Anda seperti ini ya.
Jadi tisu atau bisa pakai tisu juga bisa menggunakan siku Anda.
Lalu tisunya jangan dipakai lagi.
Buang ke tempat sampah.
buang ke tempat sampah
Setelah itu cuci tangan lagi menggunakan sabun atau hand sanitizer tadi kalau misalnya nggak ada sabun.
Kapan sih harus cuci tangan menggunakan air dan sabun?
Saat secara kasat mata tangan terlihat kotor.
Buang air, batuk, bersin, kontak mungkin atau berinteraksi dengan orang yang sakit.
Sebelum makan, setelah menggunakan toilet gitu, setelah bersentuhan dengan hewan.
Rajin-rajin cuci tangan.
Nah, cuci tangan yang baik juga jangan asal ya.
Jadi, basahi tangan dengan air bersih dan mengalir selama
lalu selama dua puluh detik
Jadi misalnya saya susah nih.
Jadi ada air ya.
Kemudian kurang lebih 20 detik.
Kemudian pakai sabun yang punya kandungan antiseptiknya.
Ini mulai dari punggung tangan sampai dengan sela-sela jari ya.
Jadi punggung tangan, sela-sela jari, jangan cuma telapaknya aja yang digosok.
Lalu bersihkan bagian di bawah kuku Anda.
Jadi kuku-kuku ini juga bisa jadi sarang bakteri ya kalau misalnya nggak dicuci.
Kemudian bilas air bersih, keringkan dengan handuk.
Itu yang harus Anda lakukan sekarang.
Jadi jangan asal cuci ya.
Kemudian cara menggunakan hand sanitizer.
Kalau tadi sabun nggak ada.
Teteskan hand sanitizer ke tangan Anda.
1 sampai dengan 2 tetes.
Sama kayak cuci tangan.
Tidak hanya di telapak tapi di punggung.
Kemudian di celah-celah jari.
Kemudian di antara kuku-kuku.
Itu yang harus Anda tempelkan atau.
Taruh sanitizernya.
Kemudian sampai tangan Anda atau hand sanitizer-nya mengering.
Nah, kalau misalnya nggak ada hand sanitizer gimana?
WHO memberikan formulasi untuk membuat hand sanitizer sendiri.
Ini caranya ya.
Masukkan ke dalam wadah 1000 ml.
Tuangkan ketiga bahan.
Tambahkan air, kocok perlahan.
Supaya semuanya kecampur jadi.
Nah, perlu nggak sih sebenarnya menggunakan masker?
Ya, masker sebenarnya hanya digunakan dalam kondisi kalau misalnya Anda memang merasa Anda sakit ya.
Itu harus Anda gunakan.
Atau Anda hanya perlu masker saat menangani pasien yang punya gejala COVID-19.
Yang paling penting, jangan gunakan masker lebih dari satu kali.
Jadi juga ada masanya paling tiga 4 sampai 6 jam.
Habis itu ganti dengan yang baru.
Buang habis setelah itu jangan pernah ditaruh di mana-mana.
Takut orang lain pakai.
Kemudian bagaimana dengan barang-barang?
Belum diketahui pasti berapa lama virus bertahan sih sebenarnya di benda mati.
Diperkirakan sih nempelnya beberapa jam.
Tapi virus bisa dibersihkan dengan disinfektan sederhana.
Oke, sekarang semprot di mana-mana disinfektan.
Cara menjaga imunitas tubuh, makan makanan bergizi, buah, sayur, tidur istirahat cukup, air putih, semuanya campuran jahe, lemon, semuanya harus terpenuhi.
Ya, apa yang harus dilakukan?
Kalau Anda ada di tempat terbuka, udah dibilang social distancing.
Kalau kepaksa banget keluar, tetap social distancing ya.
Jadi jaga jarak antar orang, kurangi kontak dengan pintu, cuci tangan.
Tadi waspada meletakkan tas di lantai bus, kereta, atau kendaraan-kendaraan atau angkutan umum.
Hindari mengeluarkan telepon genggam.
Atau Anda bisa nih sebenarnya lap-lap gitu ya, bersihin HP Anda atau gadget Anda dengan alkohol.
Banyak juga kok dijual di apotek sekarang ya.
Di transportasi umum untuk menghindari kontaminasi dari tangan.
Social distancing itu perlu jaga jarak antara satu orang dengan orang yang lain.
Kenapa penting untuk menghindari hal hal atau virus virus penyakit ini bisa menular.
Ini kenapa penting?
Karena kapasitas rumah sakit tanpa intervensi kebijakan ini bisa saja terjadi periode saat pasien tidak tertangani tenaga medis.
Seperti di Italia.
Nah, dengan intervensi kebijakan, wabah tetap terjadi tapi tak terkendali dan tidak menyebabkan.
Korban jiwa lebih banyak seperti misalnya di Singapura.
Bentuknya seperti apa?
Kurang lebih seperti ini.
Jaga jarak sampai 1 sampai 2 meter.
Kemudian jauhi kerumunan.
Jangan berjabat tangan.
Kurangi frekuensi untuk pergi ke tempat-tempat yang ramai.
Itu tadi ya.
Berikutnya, cara mengobati corona itu seperti apa sih?
Gejala orang-orang yang terkena virus corona atau COVID-19.
Yang paling umum sih kalau misalnya Anda mengalami demam, kemudian batuk, ada sakit kepala, dan yang paling penting sesak nafas.
Tapi sesak nafasnya yang berat banget, yang nggak biasa.
Nah, hanya sedikit pasien COVID-19 yang melaporkan katanya ada sakit tenggorokan, flu atau pilek, bersin-bersin, kemudian ada juga yang muntah-muntah.
Apa yang harus dilakukan?
Anda kalau misalnya punya gejala-gejala yang tadi, tetap di rumah, self isolated jika kondisi badan tidak fit agar tidak menulari orang lain.
Pakai masker, jaga etika bersin, batuk, hubungi hotline Kemenkes.
ada nomornya dua puluh satu lima ratus dua puluh satu empat

Kasih tahu lengkap bagaimana kondisi fisik Anda, kemudian riwayat perjalanan Anda seperti apa.
Kemudian nanti petugas medis atau pihak rumah sakit, pihak yang berwenang akan mengarahkan Anda untuk mendapatkan tindakan yang tepat ya.
Itu tadi kita lihat perlukah membatasi perjalanan ke luar negeri untuk mengantisipasi corona.
Perlu, WHO menyatakan tidak perlu jalan-jalan ke luar negeri.
terima kasih mbak sama saya yang sekarang ini
Social distancing, bekerja dari rumah, belajar dari rumah, itu yang paling penting kita lakukan.
Ya, itu tadi Anda bisa baca selengkapnya di cnnindonesia.com terkait seluk-beluk mengenai corona, bagaimana mengobati, apa itu virus corona, mencegahnya seperti apa di cnnindonesia.com.